Dan jelang Ramadan, arus lalu lintas di gerbang keluar tol Pasteur menuju Kota Bandung, Jawa Barat terpantau padat. Sejak siang hingga sore hari, antrean kendaraan yang didominasi kendaraan pribadi.
Pribadi dari luar kota Bandung seperti Jakarta, Bogor, dan sekitarnya memadati pintu gerbang keluar tol Pasteur. Antrean terlihat memanjang dan kepadatan kendaraan pun terjadi di ruas jalan menuju pusat kota, tepatnya di Jalan Dr. Djunjunan.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan di jalur wisata Puncak Bogor, Jawa Barat.
Pada libur panjang perayaan Nyepi dan awal Ramadan.
Petugas Satlantas Polres Bogor menerapkan sistem ruas jalan satu arah.
Atau one way ke arah Jakarta secara situasional.
Untuk arus lalu lintas di kawasan Puncak sejak siang hingga sore hari.
Sementara untuk puncak berlibur wisatawan ke objek wisata puncak.
Diprediksi terjadi pada hari Minggu esok.
Cukup ramai lancar, tetapi masih kondusif.
Untuk arus dari arah Jakarta menuju Puncak cukup ramai.
Kemungkinan akan dilakukan rekayasa kembali.
Di hari Minggu siang akan menjadi puncak.
Di mana hari Senin dan hari Selasa.
Masih merupakan tanggal merah.
Maupun libur cuti bersama.